Koresponden Mumtaza Catra Diningrat di Mataram, Nusa Tenggara Barat. Selamat sore.
Taza, bisa diceritakan bagaimana suasana Hari Raya Idul Adha di sana?
Selamat sore Punca, saat ini saya berada di Kota Mataram.
Kalau Anda lihat di belakang saya memang ini tenda-tendanya tidak ada yang menghuninya ya.
Karena memang untuk di Kota Mataram sendiri banyak dari para pengungsi sebenarnya mereka bisa pulang ke rumah.
Hanya saja kalau malam mereka akan menginap di tenda-tenda karena khawatir kalau misalnya gempa tiba-tiba akan terjadi.
Itu akan membahayakan untuk keselamatan.
Namun kemudian kemarin malam saya sempat datang juga ke posko ini.
Begitu tempat banyaknya orang mengungsi.
Mereka pun memang dari kemarin sudah menyatakan akan pulang dulu ke rumah mereka masing-masing.
Untuk merayakan Idul Adha bersama dengan kerabat dan juga keluarga di sana.
Lalu kemudian nanti malam mereka akan kembali lagi.
Tadi saya juga sempat berkunjung ke sejumlah posko.
Pengungsian Punce, dan memang saya lihat secara garis besar berbeda-beda ya cara perayaan Idul Adha di tahun ini.
Misalnya tadi saya berada di posko Induk Kekait di Lombok Barat.
Di mana di sana memang tadi pagi ada sholat Id bersama begitu oleh 1.400 warga yang mengungsi di sana.
Lalu juga di sana juga akan diramaikan dengan adanya pemotongan hewan kurban juga di sana.
Sehingga memang ada sedikit acara juga yang akan dilakukan.
Di antaranya adalah juga untuk memasak.
Memasak hewan kurban bersama-sama sehingga warga yang berada di sana juga dapat menikmati Hari Raya Idul Adha seperti tahun sebelumnya misalnya.
Lalu juga kalau di Tanjung saya lihat kebanyakan warganya ini malah tidur-tiduran di dalam tenda setelah melaksanakan ibadah sholat Id di pagi hari bersama juga dengan Mensos Idrus Marham.
Lalu kemudian tadi saya juga sempat ke bagian lagi, ke lebih utara lagi, ke Lombok Utara.
Di sana saya juga sempat berkunjung ke salah satu dusun di sana ya.
Dan di mana di sana di Dusun Gangga saya lihat juga orang-orangnya pun juga tidak merayakan Idul Adha dengan penyembelihan hewan kurban.
Rata-rata mereka berada di dalam tenda-tenda pengungsian, mengobrol saja dengan sanak keluarga mereka.
Bahkan di siang hari mereka sudah tidur siang dan tidak ada kegiatan apa pun karena memang di sana tidak ada proses penyembelihan hewan kurban.
Karena tidak ada donatur ataupun orang yang memberikan hewan kurban untuk disembelih di sana.
Hanya ada hewan-hewan kurban yang disembelih di
Posko yang lebih besar begitu yang nantinya pada saat setelah disembelih mereka akan mendistribusikan daging hewan kurban ini kepada posko-posko yang lebih kecil.
Itulah kenapa memang di posko-posko yang lebih kecil hingga siang hari tadi saya pantau Punce tidak banyak ada kegiatan yang dilakukan oleh warga.
Lagipun juga apalagi yang di Lombok Utara banyak dari rumah mereka sudah hancur.
Jadi mereka tidak ada pilihan lain kecuali untuk merayakan Idul Adha di posko pengungsian, Punce.
Ya Taza, dari pantauan Anda tadi mengatakan bahwa banyak sekali
Warga yang memang belum berkegiatan, apalagi pada Hari Raya Idul Adha hari ini.
Apakah ini juga bisa dikatakan roda ekonomi di sana juga belum kembali berputar seperti normal?
Iya, sayangnya memang kebanyakan dari warga yang saya pantau di sejumlah posko pengungsian, Punce, mereka ini terus-menerus menyebutkan kata-kata trauma.
Sehingga mereka cukup sulit untuk kemudian melanjutkan kehidupan mereka.
Ada juga dari beberapa warga ini mereka yang menjadi korban gempa.
Terutamanya misalnya yang tinggal di sekitaran kawasan Senggigi hingga ke kawasan Gili misalnya.
Ataupun yang di kawasan Gunung Rinjani yang notabene adalah kawasan-kawasan yang dipadati oleh warga yang bermata pencaharian di bidang pariwisata.
Mereka memang agak lumpuh untuk saat ini karena memang wisatawan baik yang domestik ataupun mancanegara yang biasanya mendatangi kawasan-kawasan mereka.
Saat ini memang sudah jauh menurun angkanya karena adanya ancaman-ancaman gempa yang
Membuat banyak wisatawan memilih untuk kemudian membatalkan perjalanan ataupun menunda keberangkatan hingga ada kepastian bahwa saat ini Lombok aman.
Inilah yang kemudian terus-menerus dilakukan oleh pemerintah pusat dan juga terutamanya pemerintah daerah adalah menggaungkan informasi bahwa sebenarnya Lombok saat ini sudah aman.
Masyarakat di sini sudah bisa kembali untuk bekerja.
Bahkan kemarin saya sempat berbincang dengan sejumlah pekerja yang bekerja di Gili Trawangan misalnya Punca.
Mereka mengatakan bahwa pasca setelah selesainya libur Idul Adha ini mereka sudah diwajibkan untuk kembali bekerja, terutamanya untuk kerja-kerja membersihkan hotel misalnya.
Beberapa hotel yang misalnya berada di kawasan Senggigi yang rusak sudah mulai diperbaiki agar kemudian mereka bisa kembali mengakomodasi keperluan para wisatawan yang ingin datang.
Karena banyak wisatawan pun yang agak risau begitu Punca dan juga was-was kepada saat memasuki kawasan hotel.
Yang kemudian terlihat juga di dalam hotelnya itu.
Ada bagian yang retak-retak karena memang khawatir itu akan membahayakan keselamatan.
Ini yang kemudian menjadi PR juga bagi Pemprov dan juga bagi masyarakat untuk kemudian kembali memastikan bahwa roda perekonomian ini berputar dengan melakukan percepatan rehabilitasi dari bangunan-bangunan.
Itulah kemarin juga ditekankan oleh Wapres Yusuf Kala pada saat kunjungannya 2 hari yang lalu.
Di mana memang pada saat kedatangan Yusuf Kalla kemarin dikatakan bahwa yang paling penting adalah rehabilitasi.
Saya lihat di kawasan Kabupaten Lombok Utara Punca sudah dilakukan rehabilitasi sejumlah rumah.
Begitu sudah dimulai prosesnya dan ada 5 ribuan dari 10.000 pemilik rumah yang diverifikasi akan menerima bantuan.
Dananya juga sudah mulai dikucurkan.
Begitu rencananya memang ada sekitar 75 ribuan rumah yang akan direhabilitasi.
Ini juga bergantung dengan besaran rumahnya.
Begitu ya kerusakannya, apakah rusak ringan, sedang dan juga berat, diharapkan dengan proses rehabilitasi yang
Dimulai sedini mungkin, ini akan mempercepat warga untuk kembali ke rumah, melanjutkan kehidupan dan juga mendorong mereka untuk kembali melanjutkan kegiatan ekonomi.
Adapun untuk mereka yang bekerja misalnya sebagai petani, untuk saat ini memang Punce belum bisa dilanjutkan.
Karena saat ini pun juga musim kering, sehingga juga mereka masih membutuhkan bantuan pemerintah untuk memastikan agar pipa-pipa air pun juga dapat diperbaiki sesegera mungkin.
Agar mereka kembali dapat bercocok tanam.
Lalu juga untuk mereka yang bekerja di sektor pariwisata masih menunggu untuk rehabilitasi.
Sedangkan untuk anak-anak yang bersekolah berharap agar sekolah dapat diperbaiki sedini mungkin.
Dari Pemprov juga menargetkan bahwa untuk perbaikan fasilitas umum seperti sekolah termasuk juga di antaranya rumah sakit dan juga puskesmas akan direhabilitasi dalam waktu 1 tahun ini.
Dan diharapkan bahwa dengan perbaikan-perbaikan ini nantinya roda ekonomi di pulau ini akan kembali seperti semula dalam waktu yang diharapkan bisa dicapai dalam kurang dari 12 bulan, Punce. Harapkan saja.